Bapak Ibu semua, perlu kami sampaikan bahwa Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Pada hari ini akan menyampaikan keterangan pers.
Kami akan mengirimkan, kami sudah membuat surat kepada
Saudara Jenderal TNI Dr. Hamuldoko, MSc, dan sebagai pemohon pada waktu itu.
Dan Saudara Dr. Hewan Joni Allen Marbun.
Permohonan pengesahan hasil KLB tersebut terkait dengan perubahan anggaran dasar.
Dan anggaran rumah tangga, serta perubahan kepengurusan Partai Demokrat.
Tata cara pemeriksaan dan atau verifikasi dilakukan berdasarkan
Peraturan Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Nomor 34 Tahun 2017.
Tentang tata cara pendaftaran pendirian badan hukum.
Perubahan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Serta perubahan kepengurusan partai politik.
Pada tanggal 16 Maret 2001, Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia
Menerima surat dari Saudara Jenderal TNI.
Purnawirawan Dr. Hamuldoko MSc dan Dr. Hewan Joni Allen Marbun MM.
Tertanggal 15 Maret 21 nomor 01 garis miring DPP titik PD.
Garis datar 06 garis miring 3 Roma angka 3 Romawi garis miring 2001.
Yang pada pokoknya menyampaikan permohonan pengesahan hasil KLB Partai Demokrat.
Di Deli Serdang, Sumatera Utara.
5 Maret 2021.
Dari pemeriksaan dan atau verifikasi tahap pertama,
Kementerian Hukum dan HAM menyampaikan surat nomor AHU.UM.
01.01/82 tanggal 19 Maret.
Yang pada intinya memberitahukan kepada penyelenggara KLB Deli Serdang.
Untuk melengkapi kekurangan dokumen yang dipersyaratkan.
Terkait surat ini, pihak penyelenggara KLB Deli Serdang pada tanggal 29 Maret
Menyampaikan beberapa tambahan dokumen.
Untuk memenuhi ketentuan sebagaimana diatur dalam Peraturan Menteri Hukum dan HAM.
Republik Indonesia Nomor 34 Tahun 2017 tersebut.
Telah memberi batas waktu yang cukup atau 7 hari.
Untuk memenuhi kelengkapan persyaratan dimaksud.
Dari hasil pemeriksaan dan atau verifikasi terhadap seluruh kelengkapan dokumen fisik,
Sebagaimana yang dipersyaratkan.
Masih terdapat beberapa kelengkapan yang belum dipenuhi.
Antara lain perwakilan Dewan Pimpinan Daerah DPD,
Tidak disertai mandat dari Ketua DPD, DPC.
Pemerintah menyatakan bahwa permohonan pengesahan hasil Kongres luar biasa.
Di Deli Serdang, Sumatera Utara, tanggal 5 Maret 2021 ditolak.
Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Yasonna Laoly.
Perlu kami tambahkan bahwa.
Ada argumen-argumen yang disampaikan kepada kami.
Tentang anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Kami menggunakan rujukan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Yang terdaftar yang telah disahkan.
Dicatatkan di Kementerian Hukum dan HAM tahun 2020 yang lalu.
Ada argumen-argumen tentang anggaran dasar tersebut.
Yang disampaikan oleh pihak KLB Deli Serdang.
Kami tidak berwenang untuk menilainya.
Biarlah itu menjadi ranah pengadilan.
Jika pihak KLB Demokrat
KLB Deli Serdang merasa bahwa
Anggaran dasar anggaran rumah tangga tersebut.
Tidak sesuai dengan undang-undang partai politik.
Silakanlah digugat di pengadilan.
sesuai ketentuan hukum yang berlaku.
Dan kami, seperti kami sampaikan sejak awal,
Bahwa.
kita harus berpikir dengan sengaja

kami ingin meminta
Dalam memberi keputusan.
Tentang persoalan partai politik ini.
Oleh karenanya sekali lagi.
Sebelum kami tutup,
Kami kembali menyesalkan statement.
Dari pihak-pihak yang sebelumnya menuding pemerintah.
Menyatakan campur tangan.
Memecah belah partai politik.
Demikian yang kami sampaikan.
Dan kami minta arahan.
Dan kalau ada statement yang disampaikan Pak Menko.
Terima kasih Bapak Menkumham, Dirjen AHU.
Deputi 3 bidang hukum.
HAM Kemenko Polhukam.
Maka persoalan kekisruhan.
Di Partai Demokrat.
Di bidang hukum administrasi negara.
Itu sudah selesai.
Berada di luar urusan pemerintah.
Ini tadi keputusan di bidang hukum administrasi.
Dan sudah cepat gitu.
Ini perlu ditegaskan karena dulu ada yang mengatakan.
Ini pemerintah kok lambat ini mengulur-ngulur waktu.
Hukumnya memang begitu.
Ketika ada gerakan yang bernama KLB.
Itu kan belum ada laporannya ke Kumham.
Belum ada dokumen apa pun.
Lalu pemerintah disuruh melarang kan tidak boleh.
itu bertentangan dengan undang undang sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Kalau kita melarang orang mengadakan kegiatan seperti itu.
Nah, begitu mereka melapor,
Tadi sudah disebut.
Pak Moeldoko dan Pak Jhoni Allen melapor.
Kemudian dipelajari seminggu.
Sesuai dengan ketentuan hukum.
Diberi waktu dikembalikan kepada yang bersangkutan untuk melengkapi seminggu.
Persis sesudah seminggu kita umumkan hari ini.
Jadi ini sama sekali tidak terlambat.
Itu sudah sangat cepat.
Karena yang bagian ribut-ribut itu bukan bagian dari proses pengerjaan di hukum administrasi.
Yang ribut, saling tuding, yang KLB dan sebagainya.
Belum ada laporan ke Kumham.
Laporan itu baru masuk Senin.
Beberapa waktu lalu.
Sudah itu Senin berikutnya diminta diperbaiki.
Lalu sesudah 7 hari sesudah itu.
Kita putuskan hari ini udah selesai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.